Setelah 2 tahun absen, puncak perayaan Hari Ulang Tahun DKI Jakarta melalui Jak Karnaval 2018.
Akhirnya dilakukan pada Minggu 8 Juli 2018 kali ini.
Ditargetkan 500 ribu pengunjung akan hadir meramaikan kawasan Silang Monas.
Untuk berpartisipasi merayakan puncak acara HUT ke-491 Ibu Kota Jakarta.
Ribuan partisipan dari sejumlah padepokan seni, jajaran SKPD, atlet, komunitas dan warga Jakarta.
Turut serta meramaikan acara yang digelar di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Gelaran karnaval dengan pawai budaya, kendaraan hias, dan lain sebagainya.
Akan dipertontonkan bagi warga Jakarta maupun wisatawan yang datang.
Sejak pukul 3 sore, kerumunan warga Jakarta pun sudah berkumpul.
Mulai kawasan Jalan Medan Merdeka Selatan, Medan Merdeka Barat, dan Silang Monas.
Sebanyak lebih dari 1.300 personel gabungan TNI, Polri, dan Dishub.
Siap disiagakan untuk mengamankan jalannya acara yang berlangsung mulai pukul 3 sore.
Rencananya Gubernur Jakarta Anies Baswedan dan wakilnya Sandiaga Uno.
Akan turut serta dalam perayaan ini.
Sudah ada Albi Pratama di depan Balai Kota Jakarta.
Albi, selamat sore. Apa yang kemudian membuat saya ataupun pemirsa di rumah
Datang ke Jakarnaval hari ini, Albi?
Ya, selamat sore Ferdi.
Nah, hari ini tanggal 8 Juli 2018 bertepatan juga dengan hari Minggu.
Yang mana hari Minggu adalah hari bersantai ataupun biasanya berkumpul dengan keluarga.
Nah, cocok sekali kalau misalnya datang ke kawasan Monas.
Atau tepatnya di kawasan Jalan Medan Merdeka Selatan, Medan Merdeka Barat.
Kawasan Patung Kuda, dan juga pokoknya kawasan Silang Monas sendiri.
Sudah mulai ada karnaval yang memang diselenggarakan dalam acara Jakarnaval 2018.
Ini adalah salah satu peserta yang merupakan Koko Cici.
DKI Jakarta, ada Abang None DKI Jakarta juga, Ferdi.
Di mana tidak hanya adat Betawi saja yang memang dipertontonkan.
Ataupun dipertunjukkan di acara Jakarta 2018 kali ini.
Tetapi juga beberapa kesenian-kesenian lain.
Baik itu kesenian yang ada dari Indonesia, lalu dari etnis Tionghoa.
Seperti barongsai dan juga liong di belakang sana.
Juga turut bisa memberikan hiburan bagi sebagian besar warga Jakarta seperti itu.
Nah, ini barongsai seperti sedang mengajak bermain-main kepada kita yang ada di sini, Ferdi.
Nah, Jak Carnaval ini sendiri merupakan Jak Carnaval ke-19.
Yang diselenggarakan pada tahun 2018 setelah mengalami penundaan penyelenggaraan.
Pada 2 tahun ke belakang, yaitu pada tahun 2016 dan juga 2017.
Kali ini di 2018 Pemprov DKI Jakarta kembali menyelenggarakan acara ini.
Tidak hanya sebagai puncak peringatan hari ulang tahun Jakarta ke-400.
Yang sudah jatuh pada tanggal 22 Juni 2018 lalu.
Tapi juga ini merupakan tantangan dari Presiden Joko Widodo kepada Pemprov DKI Jakarta.

Karena Jakarta juga menjadi salah satu kawasan ataupun daerah yang menjadi tuan rumah penyelenggaraan Asian Games.
Dan juga Asian Para Games sendiri pada Agustus mendatang.
Nah, pada kesempatan kali ini Ferdi, ada sekitar 4.000 partisipan yang turut hadir dalam kegiatan Jakarnaval 2018 sendiri.
Ditambah juga ada beberapa atlet yang nantinya akan beradu dengan beberapa atlet-atlet internasional.
Khususnya di Asia dalam Asian Games sendiri.
Ada beberapa anggota dari SKPD dan juga tadi ada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang ditemani oleh Wakil Gubernur Sandiaga Uno sendiri.
Nah, persiapan sendiri dilakukan sudah sejak beberapa hari yang lalu.
Di mana hari ini merupakan puncak perayaannya sendiri.
Dan total anggaran yang dianggarkan untuk melakukan kegiatan ini mencapai 3,7 miliar rupiah.
Ini jauh lebih sedikit jika dibandingkan dengan perayaan Jakarnaval 2015.
Ataupun beberapa tahun yang lalu pada saat Pemprov DKI Jakarta.
Dijabat oleh Basuki Cahayapurnama itu mencapai 8 miliar rupiah.
Sehingga harus ada audit yang dilakukan.
Tetapi dengan biaya sekitar 3,7 miliar ini, Pemprov DKI Jakarta berjanji bahwa
Akan ada sejumlah hal yang bisa dinikmati oleh sebagian besar warga Jakarta yang datang ke sini.
Karena memang ditargetkan ada sekitar setengah juta atau 500 ribu warga Jakarta yang bisa datang ke sini.
Dan puncak acara sendiri akan dilakukan pada pukul 7 malam sampai dengan pukul 10 malam di kawasan Silang Monas.
Ada panggung di sana, panggung hiburan yang disediakan.
ada sejumlah artis ibu kota yang memang diperoleh dan diperoleh
Dipersiapkan untuk menghibur warga Jakarta untuk datang ke sini.
Jadi bagi warga Jakarta yang saat ini sedang bersantai di rumah.
Boleh langsung menuju kawasan Monas untuk menikmati hiburan yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tapi memang ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
seperti misalnya kantung kantung kantung parkir
Karena ada sejumlah ruas jalan yang direkayasa.
Seperti Jalan Medan Merdeka Selatan, Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan juga Medan Merdeka Timur atau di kawasan Gambir ada penutupan yang dilakukan.
Baik, seru sekali ya.
Sepertinya Albi, terima kasih.
Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia dari depan Balai Kota Jakarta.